Meski tanpa bunyi sirine, peringatan detik-detik proklamasi di stasiun MRT Bundaran HI Jakarta berlangsung hikmat.
Selama 3 menit mulai pukul 10 lewat 17 menit hingga 10 lewat 20 menit.
Seluruh warga, baik petugas dan pengguna MRT, serentak berdiri tegak, sikap sempurna.
Baik yang berada di area peron maupun kereta, karena rangkaian kereta juga dihentikan selama waktu tersebut.
Saya sih nggak masalah ya, karena kan kita memperingati kemerdekaan negara kita ya.
Jadi sudah sepatutnya gitu, selayaknya memang itu harus kita lakukan gitu.
Apalagi saya sebagai warga Indonesia gitu ya, hal tersebut memang seharusnya dilakukan seperti itu.
Detik-detik proklamasi juga berlangsung hikmat di kawasan Gedung Grahadi, Surabaya.
Tepat pukul 10 lewat 17 menit.
Aparat menutup Jalan Gubernur Suryo depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Seluruh pengendara kendaraan, baik roda 2 dan roda 4,
Berhenti untuk menghormati berlangsungnya detik-detik proklamasi dalam 3 menit.
Di Bandung, sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil berhenti untuk mengikuti detik-detik proklamasi.
Di simpang Jalan Merdeka Aceh, Kota Bandung.
Para pengendara ini juga menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Mudah-mudahan ini menjadi
Momentum atau embrio buat kita agar semua warga negara Indonesia yang ada di Indonesia juga menghormati dan mencintai negara Indonesia.
Sebelumnya, pemerintah melalui Menteri Sekretaris Negara, Pratikno,
Meminta masyarakat di seluruh wilayah tanah air untuk menghentikan aktivitasnya sejenak.
Berdiam diri dengan sikap sempurna sebagai penghormatan pada detik-detik proklamasi.
Dalam peringatan HUT ke-75 Republik Indonesia di tengah pandemi COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.